Bagaimana jalannya pemeriksaan Wulan Guritno terkait kasus promosi judi online? Bergabung Arief Kurniawan.
Produser lapangan CNN Indonesia Arief. Selamat sore.
Arief, apa saja keterangan yang disampaikan oleh artis Wulan Guritno hari ini dalam pemeriksaannya?
Ya, sama seperti Tiffany, sampai dengan sore hari ini, artis Wulan Guritno masih menjalani pemeriksaan di gedung Bareskrim Polri.
Dan memang tadi ia datang didampingi oleh asistennya dan tadi sebelum memasuki gedung Bareskrim pada pukul 10.40.
Itu Wulan Guritno hanya mengatakan ia berjanji akan memberikan keterangan nanti setelah usai pemeriksaan.
Dan sampai dengan sore hari ini itu proses pemeriksaan masih terus berlangsung.
Dan ini memang adalah panggilan kedua karena sebelumnya pada pekan lalu.
Itu Wulan Guritno seharusnya sudah menjadi pemeriksaan, tapi pada pekan lalu yang bersangkutan beralasan sakit sehingga tidak bisa hadir.
Dan memang sebelumnya Dirtipid Cyber Barreskrim Polri.
Brigjen Polisi Adi Fit Baktiar mengatakan bahwa proses pemeriksaan pada hari ini adalah untuk meminta klarifikasi.
Ataupun keterangan dari Wulan Guritno terkait video konten yang ia buat.
Dan video tersebut itu sebetulnya dibuat oleh Wulan Guritno pada tahun 2020 lalu.
Di mana dalam video konten yang ia promosikan itu ia sebetulnya mempromosikan narasi yang ia sampaikan.
Itu adalah ia mempromosikan game online yang sudah terakreditasi dengan nama Sakti 123.
Dan game online Sakti 123 ini Wulan Guritno juga mempromosikan bahwa hanya dengan satu akun.
Itu para gamers bisa mencoba beragam permainan yang ada di situs tersebut.
Nah, memang dalam narasi promosi yang dilakukan oleh Wulan Guritno.
Itu memang tidak menyebutkan mengenai judi online ataupun yang terkait dengan judi.
Dia hanya menyebutkan ini adalah soal game online saja.
Namun kemudian atas video konten tersebut, Wulan Guritno dilaporkan oleh Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia.
Dan memang menurut keterangan dari Direktur Tindak Pidana Cyber Barreskrim Polri.
Ini keterangan dari Wulan Guritno ini diperlukan karena untuk mencari apakah ada unsur pidana.
Pada saat Wulan Guritno membuat konten tersebut.
Dan status Wulan Guritno sendiri masih sebagai saksi pada hari ini.
Belum ada peringkatan ataupun keterangan apa pun juga dari pihak kepolisian.
Karena memang proses pemeriksaan itu masih berlangsung.
Dan sebelumnya juga.
Brigjen Polisi Adi Fit Bachtiar mengatakan.
Itu selain Wulan Guritno.
Dari pihak Bareskrim Polri sudah mengantongi sejumlah nama-nama artis lain yang diduga turut mempromosikan judi online.
Nah, terkait apakah betul memang ini adalah situs judi online yang dipromosikan.
Inilah yang saat ini sedang didalami.
Dan memang sampai dengan sore hari ini.
Proses pemeriksaan masih berlangsung dan diprediksi.
Dan ini tampaknya sudah ada pergerakan.
Sepertinya memang dari informasi yang kami terima tadi.
Itu diperkirakan sekitar pukul 17.
Dan ini sudah ada arahan dari pihak kepolisian.
Dan sepertinya Wulan Guritno akan keluar dan kita akan menunggu bagaimana ini proses statement ataupun klarifikasi akan disampaikan Wulan Guritno kepada awak media.
Anda bisa lihat saat ini dari aparat petugas kepolisian.
Sudah membriefing awak media untuk segera mengatur barisan agar tidak terjadi penumpukan.
Karena memang tadi kita sudah mendapat informasi bahwa Wulan Guritno diperkirakan keluar pada pukul 17.
Anda bisa lihat saat ini ramai sekali di sini.
Tugas polisi meminta awak media agar jangan terlalu maju untuk memberikan space.
Jadi nanti dari pihak bersangkutan belum tentu bisa memberikan keterangan.
Layak dan juga semua awak media bisa mendapatkan gambar Wulan Guritno untuk akan memberikan.
Mbak Wulan.
Lagi.
Maju lagi, Mbak Wulan.
Maju lagi, Mbak.
Nggak bisa mulai nih kalau berisik.
Jadi aku, teman-teman media, aku hari ini seneng banget bisa bertanggung jawab memenuhi panggilan untuk klarifikasi.
Dan aku seneng banget dikasih ruang untuk klarifikasi.
Dan pasti aku berterima kasih banget dengan tim penyidik dari Bareskrim Cyber, sangat profesional.
Dan aku juga terima kasih buat teman-teman media yang setia menunggu aku. Sekarang aku udah harus ke pekerjaan berikutnya.